Inilah video prosesi ijab kabul pasangan pengantin Gunawan Aji dan Ria Septiani yang menjadi viral.
Di media sosial. Warga desa Donurejo, Kabupaten Malang, Jawa Tengah ini menggelar prosesi ijab.
Kabul di dalam bak truk yang terparkir di halaman masjid pada 26 Desember lalu. Truk yang digunakan
Merupakan truk yang sehari-hari dikemudikan pengantin laki-laki yang bekerja sebagai sopir truk.
Ekspedisi. Untuk acara ijab kabul, alhamdulillah mengulang tiga kali. Tiga kali ya. Dan saya sangat nervous saat itu. Ini jadi berkesan sekali, Mas, ya. Sangat berkesan sekali untuk saya dan istri saya.